Momen Idul Fitri dimanfaatkan sejumlah pengemudi transportasi online untuk meraup rejeki lebih besar dibandingkan hari biasanya.
Perusahaan aplikasi angkutan online juga menawarkan bonus tambahan pada hari raya.
Nah, sholat Id sudah selesai.
Nah, waktunya saya sekarang untuk silaturahmi ke rumah saudara.
Dan saya akan menggunakan transportasi online.
Pak, dengan Naya ya, Pak?
Oke, taksi saya sudah datang.
Pengemudi taksi online ini, Taufik Gozali, memilih tetap bekerja pada hari raya.
Ia mengatakan bisa mendapatkan penghasilan Rp1 juta per hari atau dua kali lipat hari biasanya.
Peningkatan pendapatannya itu antara lain karena ada bonus yang diberikan perusahaan pada hari Lebaran.
Dibanding hari biasa yang jelas ada kenaikan.
Insentif sebesar 50% ya dari hari-hari biasa.
Yang tadinya kita berdasarkan poin, tadinya 17 poin dapat 400.000.
Sekarang tinggal cuman suruh nyari 15, insentifnya berubah jadi 600.000.
Memang pada saat Lebaran seperti ini, jumlah permintaan melonjak.
Dan membuat tarif menjadi lebih mahal.
Dibandingkan hari biasa.
Hal serupa juga dialami tukang ojek online.
Salah satunya Ozi, mengaku pada Lebaran kali ini ia tidak dikenakan potongan biaya administrasi.
Selain itu, setiap satu poin yang ia peroleh mendapat bonus Rp10.000.
Penghasilannya pun menjadi dua kali lipat dari hari biasanya.
Dapat sih untuk hari ini doang sih.
Per tripnya itu 10.000 kelipatan aja.
Sampai dua kali ya 20.000.
Potongan untuk hari ini aja sih nggak ada, 0%.
Biasanya 20%.
Dua kali lipat nyampe.
Kalau untuk hari ini ya, untuk hari ini doang.
Para mitra transportasi online ini berharap bonus yang diberikan tidak hanya berlaku pada hari pertama Lebaran,
Tetapi juga selama masa libur panjang.
Nah, tadi saya dari Istiqlal menuju Tendean biasanya sekitar 45.000.
Nah, sekarang saya.
Kosnya atau ongkosnya Rp75.000 memang mengalami lonjakan karena memang banyaknya permintaan.
Dan di hari Lebaran ini pengemudi mendapatkan insentif yang cukup besar atau dua kali lipat dibandingkan hari biasa.
Nova Nayantaka, Jakarta.